Memasuki bulan suci Ramadan, pedagang buah timun suri dan blewah.
Bermunculan di pasar-pasar tradisional.
Salah satunya di Pasar Palmerah, Jakarta Barat.
Kita bahas satu persatu ya.
Walau buah ini menggunakan nama timun,
Tapi nyatanya timun suri merupakan salah satu anggota keluarga labu-labuan.
Dan masih satu keluarga dengan buah labu dan melon.
Buah ini menjadi salah satu buah populer untuk bahan es buah sebagai menu berbuka.
Dan biasanya mampu bertahan selama 2 hingga 3 hari.
Asal daerah buah ini juga cukup beragam.
Ada yang dari Cirebon, Bogor, Serang, hingga Ujung Kulon.
Kalau mau yang untuk konsumsi, dapat bantuan dari abangnya, ciri-cirinya ini.
Nggak apa-apa, kalau yang udah kayak begini kebuka.
Tapi usahakan yang kelihatan masih bersih dan dia itu harus yang dalam kondisi kering.
karena biasanya kalau basah ini kebanyakan bubuk ya bang ya
Kebanyakan pupuk, jadi pas lagi kita campur dengan sirup misalkan.
Atau dengan kental manis misalkan, dia kayak agak apa ya, kayak pasir gitu loh.
Tapi kalau di sini itu masih bisa kenyal digigit, masih nikmat.
Jadi yang bagus yang seperti ini.
Ih, wangi Pak deh.
Hampir sama dengan timun suri, blewah.
Juga jadi buah yang selalu hadir di momen berbuka puasa.
Meski mirip dengan labu,
Blewah satu keluarga dengan buah melon.
Buah ini memiliki daging buah berwarna oranye.
Lantas sebagai menu berbuka puasa,
Kira-kira pembeli lebih suka membuat sendiri atau membeli yang sudah siap santap ya?
Saya sendiri pilih seneng bikin sendiri.
Karena gulanya asli.
Variasi di rumah bisa ada tape, ada yang cincau hitam ada.
Ada tuh di rumah buah-buahan udah siap, jadi tinggal campur-campur aja.
Biasanya tergantung juga kalau pulangnya agak mepet sama maghrib-maghrib gitu.
Beli langsung gitu.
Cuman kalau ya agak senggang bikin sendiri.
Kalau untuk harga, kedua buah ini tergolong ramah di kantong.
Timun suri dibanderol 10 sampai 12 ribu rupiah per kilogram.
Sementara belewah Rp20.000 per kilogramnya.
Tentu kita bertanya-tanya.
Mengapa buah-buah ini jarang terlihat?
Jika tidak di waktu puasa Ramadan.
Emang dari jauh-jauh udah dipersediakan.
Ya kan, memang dari petani udah mulai nanam sebelumnya kan.
Paling ya kurang 2 bulan itu udah bibit-bibit udah disediain.
Khusus nanam.
Biasa berapa hari? 40.
Kalau yang mau membeli takjil untuk berbuka,
Salah satu titiknya ya di sini.
Pasar Benhil, Jakarta Pusat.
Usai 2 tahun tak beroperasi,
Aneka kudapan bisa ditemui.
Timun suri dan melewah salah satunya.
Kedua buah ini biasa dicampur pelengkap lain.
Seperti anggur, buah pir, buah naga, sirup, es batu, dan kental manis.
Minum yang manis-manis, yang segar untuk berbuka, wah enak sekali.
Apalagi blewah ataupun timun suri.
Tapi sejauh apa ya kira-kira manfaatnya untuk kesehatan kita?
Kita tanyakan langsung saja.
Kita kan kalau udah puasa itu kan hampir lebih dari 12 jam.
Biasanya tubuh kita dehidrasi ya.
Nah, ternyata menariknya.
Jadi bisa menjadi alternatif pilihan kita untuk melepas dahaga.
Atau merehidrasi tubuh kita setelah berpuasa.
Selain itu, timun suri juga memiliki kandungan lain seperti kalsium,
Serat yang tinggi, dan juga kandungan vitamin dan mineral kalium.
Timun suri dan blewah itu juga ternyata kaya akan kandungan vitamin C, E, dan juga A.
Vitamin C, E, dan juga E ini sangat berperan dalam meningkatkan sistem imunitas kita.
Apalagi sekarang kita di era pandemi, ini sangat penting.
Meski memiliki banyak manfaat, tapi pengolahannya harus diperhatikan ya.
Jangan sampai mencampur terlalu banyak gula, sirup, atau madu yang mengandung kalori tinggi.
Wah, bisa memperbesar potensi obesitas loh pemirsa.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.